Ikut-ikutan pusing soal hal ini. Ya, jadi sekarang lebih baik kau fokus sama kuliah kau. Sudahlah, lebih baik kau sekarang istirahat. Apa pula kau?

Teman. Kamu keluar saja biar cuma sebentar. Kamu harus temui tamu papa, orang penting. Dia seorang pengusaha dari
Prancis. Ya, tapi buat apa, Pa? Kan gak ada urusannya sama Sakti.
Lagian Sakti juga udah janji sama temen. Papa tunggu 15 menit. Sebentar lagi dia datang.
Okay. Let him take some time. All cool. Pemuda gagah.
Tampan. Je m'appelle Sinyu Hasten, or you can just call me Mr. Hasten. Sakti. Senang berkenalan dengan Anda. Ini anak saya yang saya bilang. Dia sekarang sibuk mengambil kuliah jurusan apa? Oh,
Anthropology.
Topology. Pah, Sakti pamit keluar dulu ya. Kok buru-buru? Makan aja belum. Ya, Sakti.
Udah ada janji, Pa. Memangnya malam-malam ini kamu mau ke mana? It's okay, it's okay. I understand.

Pokoknya ya, kamu itu gak boleh sampai telat makan ya. Pokoknya Risa juga kalau lapar juga pokoknya langsung pesan makan ya, jangan sampai kelaparan. Udah gitu, kalau misalnya.
Dan kalau perlu nih ya, kalau misalnya ada kelas sore, Risa.
Yang ada kayak nggak keluar rumah. Iya kan, tapi kan Tuh, tuh, tuh, ayah udah nungguin ya. Udah, ibu jangan khawatir.
Terus dong. Bener ya, kamu tuh jaga diri ya.
Kenapa kamu ada di sini?
Kamu tidak mendengarkan.
Ayah sendiri ngapain malam-malam di gudang?
Saya di sini hanya membaca buku yang ayah pinjam tadi.
Karena kalau ayah membaca buku tersebut di depan ibu kamu,
Ibu kamu pasti akan marah sama ayah.
Ya sudah, sekarang kau masuk kamar dan istirahat.
Ayah taruh bukunya di mana ya?
lorsqu kamu mau menikahi ayah
sudah siapkan card kamu
berada tadi yangentlya disuruh malam